Presiden Joko Widodo mengomentari soal penambahan jumlah pos kementerian di pemerintahan Prabowo Gibran.
Presiden bilang terkait hal itu harus ditanyakan kepada presiden terpilih.
Terkait isu penambahan kabinet di kementerian.
Presiden Jokowi menegaskan jika hal itu harus ditanyakan kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Sementara saat wartawan bertanya apakah Jokowi memberi masukan soal kurang atau tidaknya jumlah pos kementerian.
Jokowi bilang tidak ada masukan soal penambahan kursi menteri ini.

Yang menurut Bapak perlu nggak, Pak? Ada banyak. Masukan-masukan dari Bapak, Pak. Hah? Masukan dari Bapak apakah memang diperlukan dan apakah yang sekarang memang kurang gitu, Pak? Oh, enggak. Terima kasih, Pak. Kalau ada boleh ada.
Sebelumnya, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman mendukung usul penambahan nomenklatur kementerian.
Namun urusan kabinet jadi kewenangan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Menurut Habiburokhman, wajar jika nomenklatur kementerian ditambah.
Dalam pemerintahan Prabowo Gibran, mengingat tantangan Indonesia semakin besar.
Namun ia menepis hal ini sebagai cara bagi-bagi kekuasaan lewat kursi di kabinet.
Tantangan kita besar, target-target kita besar.
Wajar kalau kita perlu mengumpulkan banyak orang berkumpul dalam pemerintahan sehingga menjadi besar.
Ada ketakutan hanya untuk akomodasi parpol-parpol lain supaya. Ya.
Ya, dan nggak apa-apa jadi masukan bagi kami.
Jangan sampai hanya sekedar untuk mengakomodir kekuatan-kekuatan politik.
Masukan dari masyarakat kami terima, tapi itu tadi.
Kewenangan membentuk kabinet, formasinya seperti apa, jumlahnya berapa, secara substansi.
By apa namanya konstitusi itu ada di Pak Prabowo sebagai presiden elected.